Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Meski Menteri Perhubungan telah meminta pihak maskapai penerbangan untuk menurunkan harga tiket pesawat,
Namun hingga hari ini harga tiket pesawat masih tinggi.
Hal ini dikeluhkan sejumlah calon penumpang pesawat yang berangkat melalui Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Selasa pagi, hampir seluruh maskapai yang melayani penerbangan domestik dari Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Ke berbagai daerah tujuan masih memperlakukan harga tiket tinggi.
Jika sebelumnya harga tiket ke sejumlah rute penerbangan domestik masih di bawah Rp1 juta per tiket.
Namun saat ini harga tiket hampir seluruh rute penerbangan rata-rata di atas Rp1 juta.
Surabaya Balikpapan misalnya, jika sebelumnya harga tiket paling mahal berkisar Rp800.000.
Namun kini paling murah seharga 1,5 juta rupiah per tiket.
Kondisi serupa juga terjadi untuk rute penerbangan Surabaya Makassar.
Jika sebelumnya harga tiket sekitar Rp500 hingga Rp600.000.
Saat ini paling murah Rp1.050.000 per tiketnya.
Kondisi ini masih diperparah dengan adanya maskapai yang memberlakukan harga bagasi.
Hampir setengah harga ini.
Biasanya kalau saya ke Balikpapan itu harga 800.
Ini kemarin saya ketambahan mahal sama ini bagasi.
Bagasi per kilonya itu kalau per 5 kilo 80.000.
Jadi kemarin tiketnya kemarin 1.500.000.
5 kilonya 80 jadi 180.
1.500.000 tambah 180 udah lumayan.
Sementara itu, terkait masih tingginya harga tiket pesawat.
Petugas tiket maskapai penerbangan di Bandara Juanda.
Tidak bisa berbuat banyak karena belum ada instruksi.
Atau kebijakan manajemen maskapai untuk menurunkan harga tiket pesawat.
Harganya dari pusat dan itu kita nggak bisa request untuk rubah.
Untuk harganya iya rata-rata segitu.
Untuk turun kita belum dapat info juga soalnya.
Kalau bertanya sih kita harapannya sih enggak sih.
Karena kan ya mengetahui kebutuhan masyarakat sendiri kan.
Masih banyak yang butuh untuk harga kelas menengah juga.
Tapi realitanya sampai sekarang.
Realitinya sampai sekarang masih belum sih.
Masih harga tinggi terus ya?
Sebagai bandara internasional, Bandar Udara Juanda Surabaya.
Setiap harinya dapat melayani.
Hingga 50.000 lebih penumpang.
Dengan pergerakan pesawat mencapai lebih dari 350 pesawat di hari biasa.